Tiga kamar disiapkan pihak hotel milik kampus Universitas Negeri Gorontalo.
Bagi para tenaga medis rumah sakit rujukan Alwi Sabu yang menangani pasien COVID-19.
Kamar hotel yang disediakan ini bisa menampung hingga 99 orang.
Tenaga medis seperti dokter, perawat, hingga tenaga kebersihan mulai menempati kamar yang disiapkan.
Ada kamar itu yang digunakan untuk isolasi tenaga medis dan tenaga paramedis untuk tidak pulang lagi ke rumah.
Menyikapi kondisi hari ini dan terus meningkatnya penyebaran COVID-19.
Maka UNG berinisiatif agar supaya hotel yang kita miliki itu kita alihkan fungsinya.
Untuk bisa menjadi tempat tinggal bagi.
Tenaga kesehatan yang berada di garis depan untuk memerangi COVID ini.
Pihak Rumah Sakit Alwi Sabu merasa sangat terbantu atas kepedulian yang sudah diberikan.
Kami sangat berterima kasih kepada Bapak Gubernur karena difasilitasi sebuah hotel yang sangat bagus.
Di dalam rangka untuk tempat stay sementara bagi perawat dan dokter.
Untuk mendukung kinerja para tenaga medis, pihak rumah sakit juga akan mengantar jemput para tenaga medis ini ke rumah sakit.
Ada 42 tenaga medis yang bertugas menangani pasien COVID-19 di Rumah Sakit Rujukan Alwi Sabu, Kota Gorontalo.